Habis minyak punya duit tidak pernah ganti.
Dwi, saya tidak berani mengatakan pada ibu tentang hubungan kita ini.
Pasti ibu tidak setuju.
Jadi hubungan kita sampai di sini saja.
Sedangkan hubungan ini sudah berlangsung selama 6 tahun.
Akan saya usahakan bicara pada ibu.
Pasti ibumu tidak akan setuju karena saya sudah punya anak. Assalamualaikum, Nek. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, nih Arifin tambah ganteng aja nih anak nih. Siapa dulu dong eniknya? Iya, emang kayak ini. Tapi Bu, bandelnya nggak tahan deh. Nggak apa-apa, namanya anak.
Anak yang penting pintar kok seni ya. Saya pamit dulu ya, Bu. Ya, makasih, Bu. Kan ganteng begini ya.
Atas nikmat yang diberikan padamu. Tentu saja, Bu. Sabar.
Rahasia. Ibu tidak tahu.
Di Arif pusing dengan perusahaan-perusahaan yang dipimpinnya. Kalau itu Arif pasti terus.
Terang pada ibu. Tapi kali ini lain, bukan soal perusahaannya. Ibu tidak.
Lantas mengurung diri saja di kamarnya.
Jangan-jangan terlalu manis.
Ini ada persoalan dengan Arif.
Ada apa dengan Dik Arif?
Kata ibu, sepertinya Adi Arif menyimpan suatu rahasia.
Bukankah selama ini Dek Ayu selalu berterus terang pada ibu?
kenapa dasarnya di sarawak dia terus ditenginto daerah pockets
jangan di bandingi kang s trrey
Ya.
Buka pintunya.
Di Arif tidak mau membukakan pintunya.
Pasti Arif berbuat sesuatu yang tidak berkenan di hatinya.
Ibu terlalu memikirkan keadaan Dek Arif.
Habis minyak punya duit tidak pernah ganti.
Saya tidak berani mengatakan pada ibu tentang hubungan kita ini.
Pasti ibu tidak setuju.
Jadi hubungan kita sampai di sini saja.
Sedangkan hubungan ini sudah berlangsung selama 6 tahun.
Akan saya usahakan bicara pada ibu.
Pasti ibumu tidak akan setuju.
Karena saya sudah punya anak.
Ibu tidak sepicik itu, Dwi.
Ada yang Arif ingin sampaikan pada Ibu.
Akhirnya terbuka juga rahasiamu ya, Rif.
Ini bukan rahasia, Ibu.
Cuma Arif tidak berani menyampaikannya kepada ibu.
Nah, sekarang ceritakanlah.
Sudah punya calon istri, Bu.
Nah, itu yang Ibu harapkan.
Tapi calon istri Arif lebih tua 3 tahun usianya dari Arif, Bu.
Dan dia juga tidak cantik.
Ya, soal cantik atau tidak itu relatif.
Yang penting dia dari keluarga yang baik.
Dia juga dari keluarga.
Tidak punya.
Itu juga relatif.
Yang penting ia berkelakuan baik.
Dan taat beragama.
Dan ia bekerja di sebuah bar.
Asal halal, kenapa tidak?
Kau punya fotonya?
Anak yang di sampingnya itu siapa?
Itu anaknya, Bu.
Apa ia ditinggal mati suaminya atau bercerai?
Itu hasil hubungan gelapnya dengan seorang laki-laki yang tidak bertanggung jawab, Bu.
Jadi anak itu anak haram.
Bu, setiap manusia yang baru dilahirkan adalah fitrah, suci.
Begitu juga dengan Irwan.
Pokoknya ibu tidak bisa menerima perempuan semacam itu ke dalam keluarga ibu.
Ibu Asih mengambil perempuan yang ditinggal kekasihnya untuk menjadi menantunya.
Biasanya kalau perempuan yang ditinggal kekasihnya itu tidak setia.
Pokoknya ibu tidak setuju.
Arif sangat mencintainya.
Apa kau sudah buta, Arif?
Pikiran saya masih jernih, Ibu.
Tanggung jawabnya besar.
Dia harus menghidupi ibu dan anaknya.
Sehingga ia terpaksa bekerja sebagai pelayan bar.
Ibu tetap tidak setuju.
Sekali ibu bilang tidak.
Ibu tetap tidak menyetujui hubungan kita ini.
Bagaimana jalan keluarnya supaya Bu Arif setuju?
Pikirannya jadi buntu.
Ibu begitu keras pada pendiriannya.
Atau Arif minta bantuan atau saran pada kakak-kakaknya?
Saya kira belum saatnya meminta bantuan atau saran mereka.
Apalagi mereka terlalu sibuk dengan pekerjaan masing-masing.
Jadi membeli tanah ibu yang 100 hektar itu?
Iya, Bu, ya.
Tapi harganya terlalu mahal.
Bagaimana kalau Bu Imin turunkan?
Itu sudah harga pasaran di Ariel.
Baiklah, Bu.
Saya pikirkan dulu.
Dan saya harus rundingkan dengan
permisi ibu ibu
mari ibu ibu
Dari mana tanah seluas 100 hektar itu?
Itu tugasmu untuk membuat sertifikat aspal.
Pakai otakmu, bukan mulutmu.
Kamu bujuk orang-orang desa untuk mendapatkan sertifikatnya.
kalau tidak berhasil
ah itu urusan belakang
Ah, itu urusan.
Belakang.
bagaimana kalau kita membuat sertifikat